Dokter meninggal dunia sejak awal pandemi melanda Indonesia.
Kematian dokter dan tenaga kesehatan lain tidak bisa dilihat hanya sekedar angka.
Para nakes adalah mereka yang terlatih dan berada paling depan saat kita sama-sama melawan pandemi.
Sekarang-sekarang ini kritisnya.
Kehilangan satu nyawa tenaga kesehatan saja artinya ada banyak penduduk yang layanan kesehatannya terancam.
Kita lihat sekarang, kami akan membahasnya, nakes berguguran, pelayanan kesehatan terancam.
Dan ini bukan pertama kali kami membahas, tapi kami sudah sempat membahasnya beberapa kali karena terus saja berguguran atau bertambah korban dari sisi para tenaga kesehatan.
Kita lihat sekarang sepekan terakhir, kita tahu membaca fasilitas isolasi di rumah sakit mulai berkurang, bed occupancy rate terus bertambah.
Dan pemerintah mengatakan akan segera menambah ruangan rumah sakit.
Tapi kami membuka, saya membaca ini dari cnnindonesia.com per hari ini.
Memastikan ketersediaan tempat tidur untuk merawat pasien COVID di seluruh rumah sakit dalam kondisi aman.
Bahkan jika terjadi lonjakan pasien hingga 20%, sudah dipastikan aman oleh pemerintah.
Tapi memang kita lihat kalau misalnya pemerintah kemarin beberapa kali mengatakan.
Untuk membangun rumah sakit bisa, jadi untuk fasilitas bisa, menambah ruangan bisa.
Dan itu juga sudah bisa dilihat sekarang juga hotel juga diminta untuk menyediakan tempat untuk isolasi mandiri.
Menambah tempat tidur tentunya bisa dilakukan.
Menambah alat medis tentu bisa dilakukan.
Tapi yang sulit dilakukan, yang tidak secara instan bisa ditambah.
Adalah tenaga dokter dan perawat dan tenaga kesehatan lainnya.
Yang terlatih dan mau masuk ke medan perang dalam tanda kutip ya.
Medan perang melawan COVID itu tidak mudah, tidak instan, manpower sekali lagi.
Human resource-nya tidak mudah.
Kami ambil data ini dari Pandemic Talks. Terima kasih teman-teman Pandemic Talks.
Kita lihat mengapa di awal saya menggarisbawahi bahwa kematian ini bukan sekedar angka.
Siapa pun itu tidak hanya angka, tapi kehilangan yang sangat besar.
Apalagi kehilangan dokter.
Asumsikan satu dokter melayani 2.500 orang.
Jadi kalau misalnya sekarang total ada 115 dokter yang meninggal dunia.
Ada sekitar perbandingannya 1 banding 2.500 ya.
Jadi satu dokter harus bisa melayani 2.500 penduduk di Indonesia.
Artinya ada 300 ribu orang yang terancam pelayanan kesehatannya.
Ketika ada 115 dokter yang meninggal dunia.
Belum lagi jika yang meninggal adalah dokter spesialis, perbandingannya akan lebih besar lagi.
Dan kita lihat sekarang dokter umum ada 60 orang yang meninggal dunia.
Ini disampaikan oleh survei tim mitigasi IDI, disampaikan juga dalam konferensi pers Ketua IDI.
Dokter spesialis 53 orang yang meninggal dunia.
Residen dua orang yang meninggal dunia.
Dan rasio dokter dan penduduk di Indonesia adalah yang kedua terendah di Asia Tenggara.
Masih belum terbayang dampaknya mungkin Anda.
Anda mungkin masih berpikir, ah masih banyak kok dokter yang lain.
Dokter-dokter baru kan nambah terus.
Anda mungkin berpikir seperti itu.
Iya, memang dokternya masih ada.
Tapi lihat yang ini sekarang.
Ini rumusnya. Ketika ada jumlah tenaga kesehatan terpapar atau meninggal dunia bertambah.
Itu artinya apa?
Ada jumlah tenaga kesehatan yang sehat harus bekerja lebih keras.
Ya, karena untuk menembel yang bolong, untuk melayani penduduk yang sakit.
Yang terus bertambah jumlahnya.
Jadi ini sama.
Kalau jumlah nakes terpapar dan meninggal bertambah,
Jumlah nakes yang sehat dan overwork.
Yang kebanyakan kerja, yang burn out.
Itu akan bertambah.
Artinya ini, layanan kesehatan untuk penduduk bisa menurun.
Layanan kesehatannya bisa tidak maksimal.
Karena ini, karena nakes yang sehat, burnout nakes yang sehat overwork.
Bisa tidak terlayani dengan baik.
Dan itu tentu berbahaya.
Karena kita ingin semuanya terlayani dengan baik.
Kita ingin semuanya yang sakit bisa mendapat pelayanan yang terbaik dari para tenaga kesehatan kita.
Dan apa hubungannya dengan kita?
Ya, yang bukan nakes, warga saya.
Ya, semakin banyak pasien, ya, semakin banyak yang sakit.
Akan semakin nambah kerjaan yang ini.
Ya, akan semakin nambah kerjaan tenaga kesehatan yang sehat.
Ya, dan artinya apa?
Kalau semakin nambah kerjaannya, semakin overwork para dokter dan tenaga kesehatan yang masih sehat ini.
Artinya akan semakin banyak lagi mereka yang tidak maksimal mendapatkan layanan kesehatan.
Jadi apa yang harus kita lakukan?
Bagaimana cara kita membantu mereka para dokter yang berada di garis depan?
Sederhana saja, tidak keluar rumah.
Sekarang di Jakarta PSBB.
Sebagian besar WFH.
Dan ini sudah salah satu cara untuk memaksa agar tidak keluar rumah.
Jangan terlalu percaya diri.
Nggak bakal kena COVID.
Tidak ada yang tahu.
Karena semakin banyak usia yang muda terkena COVID juga semakin ada.
Dan sudah banyak testimoninya di media sosial.
Anda bisa mencarinya dengan mudah.
Lalu apa yang juga simple?
Tidak perlu dirazia, tidak perlu sampai kerja sosial, hanya menggunakan masker.
Tidak nyaman tentu saja.
Untuk mengubah kebiasaan dari yang nafasnya biasanya enak.
Tapi kemudian seperti ditahan ada masker.
Oke, berikutnya apa?
Cuci tangan yang rajin.
Belum menyentuh muka, setelah menyentuh muka, kurangi menyentuh muka.
Dan itu sudah berkali-kali disampaikan.
Ventilasi, durasi, jarak.
Memastikan Anda berada di ruangan yang berventilasi baik.
Udaranya berputar dengan baik.
Anda pastikan tidak terlalu lama berada di ruangan yang tertutup.
Yang tidak ada perputaran udara yang baik.
Yang semuanya ruangannya tertutup, nggak ada celah udara untuk bertukar udara di luar.
Pastikan jaga jarak selalu.
Pastikan jaga jarak selalu.
Jadi hanya empat ini caranya untuk bisa membantu para tenaga kesehatan tidak overwork.
Dan bisa memberikan pelayanan yang baik untuk kita.
Ini dari kita.
Buat kita sendiri.
Kita sekarang jeda dulu.